Kita ke informasi lain, kegiatan Car Free Day di Kota Bogor Minggu pagi.
Dimanfaatkan warga menggalang donasi korban gempa Lombok.
Uang setengah miliar rupiah yang ditargetkan tercapai berkat aksi patungan pelajar sekota Hujan.
Ratusan warga Minggu pagi berolahraga mengelilingi seputar Kebun Raya Bogor, Jawa Barat.
Sebagai aksi simpatik gempa Lombok.
Bahkan area Car Free Day juga dimanfaatkan warga menggalang dana bantuan untuk para korban gempa.
Target donasi setengah miliar rupiah mampu tercapai berkat aksi patungan pelajar sekota hujan.
Aksi kian haru saat sejumlah siswa membacakan puisi bencana Lombok.
Rencananya donasi bantuan itu akan disalurkan untuk biaya pemulihan pendidikan.
Hingga kebutuhan anak korban gempa.
Sementara sebagian dana ditargetkan untuk membangun fasilitas darurat di wilayah gempa Lombok.
Inisiatifnya justru dari anak-anaknya. Anak-anaknya ingin menyumbang karena mereka nonton TV, ya mereka buat puisi, tadi mereka buat langsung, ya tadi malam mereka nulis suratnya.
Ini menyentuh sekali, dari anak-anak saja 200 juta.
Kelihatannya tercapai.
Hari ini saja kan sudah 451 ya hari ini.
Ini belum dihitung yang di Taman Kencana dan belum dihitung lagi dengan yang dari website Kitabisa.
Kan ini masuk terus, belum dihitung di situ.
Ya, insya Allah minimal setengah miliar bisa kita sampaikan.
Penggalangan donasi dari Kota Hujan ini ditargetkan mencapai angka lebih dari
1 miliar rupiah dalam sepekan ke depan.
Selain kalangan pelajar, sumbangan massal juga digalang komunitas seniman.
Dalam lelang karya seni hingga pengusaha lokal.
Muhammad Juanda, Bogor.